Ya, kita akan masuk ke informasi yang pertama, pemirsa. Hadirnya Syahrini di Bareskrim Polri menjadi sorotan.
Tidak hanya itu, penampilan Princess Syahrini kalah sama Princess Daniar ya.
Aduh, kalah dong.
Juga selalu menjadi pusat perhatian.
Utamanya nih, pasti Anda sudah bisa menebak berbagai aksesoris yang dikenakan yang bernilai fantastis.
Apa saja gaya mewahnya? Ini dia untuk Anda. Syahrini datang ke Bareskrim Mabes Polri bersama sang adik menggunakan mobil apart.
akan mencapai rp delapan ratus delapan puluh satu sampai rp satu enam miliar
Selain datang dengan mobil mewah, ternyata gaya Syahrini juga menarik perhatian awak media yang meliputnya.
Pelantun sesuatu itu memakai topi baseball hitam dengan aksen putih bertuliskan Gucci.
Namun jangan salah, dari situs gucci.com, harga dari sebuah topi baseball yang ia pakai.
Atau sekitar Rp5,9 juta.
Tak hanya itu, Syahrini juga mengenakan kacamata berbentuk trapesium.
Melansir dari akun Instagram @fashionsyahrini, harga kacamata yang dikoleksi Syahrini berkisar antara 4 sampai 12 juta.